Kita beralih ke informasi lainnya. Diduga depresi, seorang perempuan warga negara Amerika Serikat membuang bayinya dari dalam mobil.
Akibatnya sang bayi meninggal meski sempat mendapat perawatan intensif.
Seorang perempuan warga negara Amerika berinisial NJ ini tampak depresi saat berada di ruang perawatan Rumah Sakit Bali Mandara.
Selanjutnya perempuan tersebut dibawa oleh petugas kepolisian untuk menjalani pemeriksaan di kantor polisi.
Diketahui warga negara Amerika ini nekat membuang bayinya yang baru berusia 2 bulan dari dalam mobil pada Senin malam di Jalan Danau Tempe, Denpasar Selatan.
Akibat kejadian ini, nyawa bayi malang tersebut tidak bisa diselamatkan meskipun sempat menjalani perawatan intensif di rumah sakit.
Usai membuang bayinya, perempuan berusia 30 tahun ini sempat dilaporkan melakukan upaya percobaan bunuh diri.
Hasil dari CT scan kepala.
Ada cedera kepala.
Kemungkinan karena benturan kita tidak tahu ya, karena kami ranahnya hanya merawat saja.
Tindakan-tindakan sudah kami lakukan, memberikan pertolongan pertama seperti airway dan sebagainya.
Dan kondisi si bayi ini memang kulit seperti kesannya seperti membiru ya.
Namanya juga mungkin kurang oksigen.
Kemudian juga intake tidak ada.
Asupan yang masuk mungkin tidak ada.
Saya kurang tahu berapa jam mungkin sebelumnya sudah dibuang.
Nah, ini mungkin nanti di dalam forensik bisa dijelaskan estimasinya.